Distro penjualan atribut pesepak bola atau sepak bola Persija Jakarta yang diserang pada Sabtu malam.
Masih diberi garis polisi, ruko yang terletak di Jalan Percetakan Negara Cempaka Putih, Jakarta Pusat ini.
Adalah tempat berkumpulnya anggota Jackmania.
Inilah ruko tempat penjualan atribut klub sepak bola Persija Jakarta.
Yang diserang sekitar 30 orang tak dikenal Sabtu malam 25 Juni.
Distro ini milik Reza, seorang anggota Jackmania.
Ruko ini biasanya digunakan sebagai tempat berkumpul para anggota Jakmania.
Penyerangan terhadap ruko ini berlangsung secara tiba-tiba.
Puluhan orang datang menggunakan sepeda motor.
Reza dan tiga orang temannya yang saat itu sedang berkumpul di ruko langsung diserang.
ruko ini berkumpul dengan sepeda motor
Ada korban, Pak, berapa orang? Korban 4 orang. Apa aja itu, Pak, luka-lukanya, Pak? Ya? Luka-lukanya apa aja, Pak? Luka-lukanya ada palanya, ada belakang badannya. Waktu itu saya ada di situ, ada bersama mobil saya kan, tiba-tiba ada gerombolan motor, kira-kira ada 20 motor lah, masuk sebatang. Akibat serangan tersebut, Reza dan
Teman-temannya mengalami luka-luka cukup serius. Kasus ini kini ditangani Polda Metro Jaya.
Galih Putra, Jakarta.